Pi, kamu kok belum masuk kelas?
Ini tulisan di sini maksud kamu apa?
Paling nanti Rangga mohon-mohon sama aku biar aku tetap di sini.
Rangga kan naksir sama aku.
Dia nggak mungkin marah-marah sama aku.
Kamu bisa tinggal di rumah majikan kamu.
Udah, kamu gak usah mikirin aku.
Pikirin aja adek kamu.
Nggak ada Kak Laura.
Kita jadi nggak bisa belajar bahasa Inggris lagi deh.
Kan masih bisa ada buku kamus.
Ah, susah ah.
Ini ada uang untuk kalian masak nanti sore ya.
Tapi jangan lupa.
Sisain juga buat Karangga.
Yaudah, Poppy pergi dulu ya.
Baju kamu ini acak-acakan banget sih, Nak.
Aku berangkat dulu ya.
Aduh, duh, duh, duh, duh.
Kamu jagain dia dulu sebentar ya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kan janjinya aku baru jagain Raka kalau pulang sekolah.
Pokoknya sekarang kamu jagain Raka dulu, oke?
Saya kebelet pipis.
Ternyata lucu juga ya.
gimana sih mbak
Gimana sih? Bau tau, aku mau ke sekolah malu nanti aku tahu.
Pelit.
Sebenernya gue mau ngasih kerjaan nih, Pi, sama lo.
Kan lo selalu dikerjain tuh sama Laura and
Ya, lu kan selalu diinjek-injek terus sama dia.
Sampai lu tuh kayaknya nggak punya harga diri gitu.
Orang-orang kayak mereka itu benar-benar harus dikasih pelajaran.
Dan lo gak usah takut.
Karena Wina bakalan ngebelain lo.
Dan juga ngejagain lo.
Tenang aja pokoknya.
Lo tau sendiri kan, kita berdua itu kan musuh bubuyutannya.
Makanya lo gak usah takut, ya.
Udah deh, Pi, tenang aja.
Ya kan lumayan duitnya sekalian bisa buat lo ngebantuin.
Itulah anak-anak asuh itu.
Gue gak mau.
Jujur, gue emang sebel banget sama mereka.
Lo mau setiap hari harus diinjek-injek sama Laura itu?
Habis itu ya gue kecek-kecek deh dia.
Tuh, tuh, tuh, lu lihat tuh.
Tuh Laura sama gengnya tuh.
Dia tuh pasti mau ngerjain lu, Pi.
Dan mereka pasti bakalan ngejailin lo, Pi.
Dan bikin malu lo di depan semua anak-anak.
Kecil banget deh. Ih.
Oh, kaos kakinya nggak pernah ganti ya?
Lu terima tawaran gue apa enggak?
Supaya lo gak dianggap remeh lagi lah sama si geng Laura itu.
Buka, buka, buka sekarang, buka sekarang.
gak ada kan sih kayak kita juga main cool kan
Keren.
Banget sih lo.
Ada Opi di mobilnya Wina.
Kok si Opi bisa?
Ya ampun, gaya turun Opi tuh keren banget ya.
Gimana sih lo? Bukan gitu.
Lo tau gak? Wina tuh kasian banget.
Dia tuh rankingnya udah turun, makanya dia minta Opi untuk masuk grupnya.
Opi Wina, keren banget sih turun dari mobil kayak penyanyi dangdut.
Biarin aja deh ketawa sekarang.
Yaudah, kita masuk.
Ada yang seneng banget naik mobil mewah.
Orang biasanya jalan kaki sampai betisnya bekonde, sekarang bisa gaya naik mobil orang.
Minggir, gue mau lewat.
Gue gak mau lo berkeliaran di sekolah ini.
So, mending sekarang lo pulang dan jangan pernah balik lagi karena kita nggak mau ngeliat muka kampung lo.
Yang ngelarang siapa? Gue itu juga murid resmi di sini.
Dan inget ya, gue gak bego kayak kalian.
Gue masih punya otak.
Bayangin.
Di situ tulisannya.
Aku, Oppie Arista, cewek paling cantik sedunia seperti penyanyi dangdut.
Kamu kok belum masuk kelas?
Iya, Pak, tapi.
Maksud apanya, Pak?
Ini tulisan di sini maksud kamu apa?
Ini bukan saya yang tulis, Pak.
Kamu itu benar-benar keterlaluan.
Pak, Pak, bukan saya, Pak.
Sekarang juga kamu ikut Bapak ke kantor.
Kamu itu makin lama makin kurang ajar ya.
Mentang-mentang kamu juara umum, kamu berani ngatain bapak guru kamu sendiri bego.
Saya berani sumpah, Pak, bukan saya yang nulis tulisan ini.
Sekarang Bapak pikir deh.
Terus kalau bukan kamu siapa?
Ini semua kerjaannya Laura, Pak.
Winda, tolong panggil Laura, suruh menghadap saya sekarang juga.
Aku lagi konsentrasi belajar.
Laura, apa benar?
Kamu yang nulis tulisan di punggung belakangnya Opi, Bapak Amin Bego.
Pak, masa aku sih?
Ya dia lah.
Orang tulisannya di bajunya dia, ya dia yang nulis.
Lo ngaku aja deh.
Ini semua tulisan lo.
Lo.
Tuh kan, Pak, dia nyalahin aku, itu tuh fitnah. Dia jahat, dia selalu nyalahin aku, dia tuh benci sama aku.
Opi, Bapak nggak nyangka kalau kamu itu ternyata juga pinter fitnah orang.
Atas kekurangajaran kamu.
Bapak hukum kamu untuk bersihin kaca guru selama 3 hari.
terima kasih pak